Mantap banget dah. Mau santap kuah santan lengkap dengan campuran aneka jeroan? Kita ke dua.
Kedai legendaris soto Betawi yuk. Lokasinya ada yang di Jakarta Selatan dan Jakarta Pusat. Ini.
Ada di sekitar kawasan Jalan Samanhudi, dan ini untuk lokasinya lebih besar ya, untuk naik motor bisa.
Naik mobil bisa. Ya, ini di Jalan Kebon Mangga 4, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Tapi kalau yang naik kendaraan
Roda 4 nggak bisa ya. Masing-masing foto Betawi legendaris punya keunikan yang jadi daya tarik.
Pelanggan. Yang paling favorit yang mana, Cing? Di sini sekarang ini yang favorit tulang muda. Tulang.
Muda. Jadi kalau orang telepon selalu nanyanya tulang muda masih ada nggak? Kalau yang antar semua nih paling.
Favorit yang mana orang nih? Yang dominan ini. Dominan dagingnya. Ya, terus ini. Apa ini? Kaki, urat. Uratnya. Ya, Paru. Oh, urat.
Nah, sudah pilih semua isian favorit, sekarang saatnya pembuktian rasa.
Ini tipikal santannya, santan yang kental nih. Dan begitu diseruput tuh, ini udah berasa banget bumbunya.
Ini tipikal santan yang nggak terlalu kental dan nggak bikin di sini tuh kayak nyangkut gitu, nggak. Tapi
Masih terasa. Ini cocok buat yang sukanya datar-datar aja. Untuk isian soto Betawinya memang
Ternyata masing-masing punya keunggulan yang bikin ketagihan. Di sini yang paling saya tunggu. Ini.
Ini yang paling saya suka itu malah parunya justru.
Lalu parunya digoreng dulu. Jadi dia sausnya tuh jauh lebih gurih dan kayak ada garing-garing gitu.
Soto Betawi nggak lengkap kalau nggak pakai kentang.
Ini yang bikin unik perkedelnya.
Perkedel tuh nggak dijadiin satu sama si sotonya ini.
Dan dalamnya itu ada surprise.
Dicampur sama daging.
Nah, kalau yang di sini tuh kentangnya.
Itu bukan kentang yang dibikin jadi kayak perkedel dulu, nggak.
Tapi ini kentangnya kentang yang direbus.
Kayak kentang biasa.
Dan sebagai pelengkap sajian soto, ada acarnya.
Ini saya baru pertama kali nih.
Mau makan cuka aren kayak apa ya rasanya?
Coba kita coba dikit.
Nggak sekencang cuka biasa.
Dia agak lembut gitu masuk di mulut.
Tapi begitu kita telan, baru berasa.
Di mulut tuh baru berasa cukanya.
Ini udah pakai bukan cuka biasa.
Cocok buat pelengkap kalau yang suka tambah agak ada rasa asam-asam seger.
Soto Haji Yakub sudah buka sejak tahun 1958 atau 63 tahun yang lalu.
Dalam sehari bisa menghabiskan sekitar 50 porsi soto.
Kalau soto Haji Oji sudah ada sejak 19.
Nah, soto di Jakarta Pusat ini bisa menghabiskan 200 porsi sehari.